Otoritas Jasa Keuangan OJK dan Satgas Waspada Investasi siap melaporkan tiga lembaga.
Perusahaan investasi bodong kemeja hijau.
Dilansir cnnindonesia.com, ketiga lembaga tersebut adalah
Menurut Ketua Satgas Waspada Investasi Tongam Lumban Tobing, ketiga lembaga tersebut.
Tidak memiliki izin dari otoritas keuangan mana pun sehingga.
Apa yang dilakukan oleh ketiga lembaga tersebut disebut dengan kegiatan ilegal.
Polisi telah menangkap seorang pimpinan dari PT Dream for Freedom.
Terkait kegiatan ilegal yang telah dilakukannya.
Dan Ketua Swissindo Korwil Kaltim atas laporan sejumlah pelapor yang mengaku telah tertipu.
Sementara hingga saat ini belum ada pihak PT CSI yang ditangkap karena masih proses pemeriksaan.
Berhati-hati bagi Anda mungkin.